Yang lalu kan Bawaslu tidak. Bawaslu tidak. Tidak mengajukan saksi dan ahli. Tidak.
Baik, kalau begitu nanti seandainya pun akan mengajukan, tidak tertutup kemungkinan bisa berubah pikiran kan?
Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Republik Indonesia. Kemudian yang kedua Bapak Airlangga Hartarto.
Menteri Koordinator Bidang Perekonomian. Tiga, Ibu Sri Mulyani Indrawati, Menteri Keuangan. Empat, Ibu Tri Risma Harini.
Menteri Sosial, dan 5 dari Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu. Jadi 5 yang dikatakan.
Kategorikan penting didengar oleh mahkamah. Ini bukan berarti.
Mahkamah mengakomodir permohonan pemohon 1 maupun 2.
Karena sebagaimana diskusi universalnya kan.
Badan peradilan yang menyelenggarakan persidangan yang sifatnya interpartes itu.
Kemudian nuansanya menjadi keberpihakan kalau mengakomodir pembuktian-pembuktian yang diminta oleh salah satu pihak.
Jadi ini semata-mata Pak Uto untuk kepentingan.
Jadi dengan bahasa sederhana.
Permohonan para pemohon itu sesungguhnya kami tolak.
Tapi kami mengambil sikap tersendiri karena jabatan hakim memilih pihak-pihak ini dipandang penting untuk didengar di persidangan.
Yang nanti mudah mudahan bisa didengar di hari Jumat.
Karena ini keterangan yang diminta oleh mahkamah.
Maka nanti pihak-pihak tidak kami sediakan waktu untuk mengajukan pertanyaan.
Jadi yang melakukan pendalaman hanya para hakim.